Selanjutnya kita akan langsung saja bergabung karena Presiden Joko Widodo menggelar konferensi pers terkait penghapusan peraturan daerah bermasalah.
Kita langsung saja bergabung ke istana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai bangsa besar, kita harus menyiapkan diri.
Sehingga mempunyai kapasitas nasional yang kuat.
Sehingga mempunyai kapasitas nasional yang tangguh untuk menghadapi persaingan antar negara yang semakin ketat.
Sebagai bangsa yang majemuk, kita juga harus memperkuat diri dengan semangat toleransi, dengan persatuan di tengah kebinekaan.
Dengan toleransi dan persatuan, kita akan semakin kokoh dalam menghadapi tantangan-tantangan.

Dalam menghadapi tantangan kebangsaan yang semakin berat itu, pemerintah pusat dan pemerintah daerah harus menjadi satu kesatuan yang utuh.
Visi yang sama, arah tujuan yang sama, serta saling berbagi tugas.
Dan dari hasil evaluasi yang dilakukan pemerintah terhadap peraturan daerah dan peraturan kepala.
Daerah. Terdapat 3.143 peraturan daerah dan peraturan kepala daerah yang bermasalah.
Yang menghambat kapasitas nasional, menghambat kecepatan kita untuk memenangkan kompetisi.
Serta bertentangan dengan semangat kebinekaan kita dan persatuan kita.
Untuk itu, saya sampaikan bahwa Menteri Dalam Negeri sesuai dengan kewenangannya.
Telah membatalkan 3.143 peraturan daerah yang bermasalah tersebut.
Perda yang menghambat.
Pertumbuhan ekonomi daerah dan memperpanjang jalur birokrasi.
Perda yang menghambat proses perizinan dan investasi.
Perda yang menghambat kemudahan berusaha.
Dan yang keempat,
Perda yang bertentangan dengan peraturan perundang-undangan yang lebih tinggi.
Sekali lagi saya tegaskan bahwa pembatalan ini untuk menjadikan Indonesia sebagai bangsa yang besar.
Yang toleran, dan yang memiliki daya saing.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.